Kehadirannya memberi warna, melukis keindahan dengan keberanian. Cerdas memahami kata, bijak menentukan cara. Mendidik dengan kelembutan, membangun mimpi untuk masa depan.
Karena sosoknya selalu di hati, hidup jadi lebih berarti.
Dari generasi ke generasi, Kartini menginspirasi.